Untuk mengetahui perkembangan pencarian korban di lokasi gempa, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra, di Kampung Cicadas, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Selamat siang Angga, bagaimana perkembangan pencarian pada hari ini dan berapa jumlah korban yang ditemukan pada hari ini?
Selamat siang Benny, bahwa betul memang tadi pada hari ini di tempat saya sekarang sedang melaporkan di Kampung Cicadas, Desa Cijedil,
Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur masih dilakukan pencarian. Tadi dimulai sejak pukul 7 pagi dan sempat terhenti pada pukul 9.30 karena sempat terjadi gempa dengan kekuatan 3,1 magnitudo, kemudian kembali dilanjutkan.
Namun sayang pada pukul 13.30 kembali terjadi hujan sehingga harus dihentikan pencarian.
Dan memang di Kampung Cicadas ini hasilnya masih nihil, namun di titik lain, tepatnya di Desa

Kecamatan yang sama, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, hingga pukul 2 siang tadi sudah berhasil ditemukan dua jenazah.
Yang pertama adalah laki-laki, berjenis kelamin laki-laki, ini laki-laki dewasa, dan kemudian sekitar 1 menit kemudian ditemukan jenazah kedua dengan jenis kelamin perempuan.
Ini menurut hasil dari warga dan juga dari petugas Basarnas ini sudah melakukan penelitian seperti itu dan juga.
Tes DVI bahwa keduanya ini adalah merupakan ayah dan anak.
Jadi total dari 11 korban yang masih hilang dengan ditemukannya dua korban di Desa Cijedil, artinya kini tinggal 9 lagi.
Dan ini masih akan terus dilakukan hingga tanggal 30 November karena sudah diperpanjang masa pencarian oleh tim SAR seperti itu.
Akan dilakukan hingga Rabu 30 November.
Baik, Angga, kalau kita lihat memang
Hujan dan juga gempa susulan ini menjadi kendala dalam proses pencarian.
Lalu bagaimana dengan bantuan gempa? Apakah masih ada daerah yang hingga saat ini masih kesulitan untuk mendapatkan bantuan, Angga?
Ya, hingga hari ke-8 ini, Benny, sebenarnya secara umum sudah dilakukan pantauan udara seperti itu.
Dan dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana sudah melihat memang hampir seluruhnya sudah tercover.
Atau sudah sampai bantuan, namun memang cara menyampaikan bantuannya yang masih ada beberapa wilayah.
Kami juga kemarin sempat ikut untuk menyalurkan bantuan dengan menggunakan kendaraan roda 2.
Karena memang akses jalan yang berbukit tidak memungkinkan kendaraan roda 4 untuk sampai di sana.
Dan juga masih ada kemarin beberapa titik yang dilakukan pemberian bantuannya dengan menggunakan helikopter.
Namun memang akan lebih efektif jika dilakukan dengan kendaraan roda 2 dibandingkan dengan helikopter.
Karena kita tahu.
Dengan helikopter agak kesulitan seperti itu untuk mencapai titik yang tepat dan tidak langsung kepada masyarakat.
Artinya memang nanti difokuskan semuanya akses-akses yang sulit ini akan disampaikan bantuan terdistribusi dengan kendaraan roda 2.
Dan menurut pengakuan BNPB memang keseluruhan sudah tercover seperti itu.
Namun tentu saja masih akan terus dilakukan perbaikan-perbaikan, terutama sarana prasarana berupa tenda darurat.
Seperti itu yang juga masih harus banyak yang diperbaiki.
Juga kebutuhan kesehatan.
Dan kebutuhan untuk anak-anak seperti popok, kemudian obat-obatan.
Karena memang dengan cuaca hujan dan juga masih adanya gempa susulan.
Ini banyak sekali anak-anak terutama yang terkena penyakit seperti batuk dan pilek.
Itu memang yang akan menjadi fokus utama dalam beberapa hari ke depan di Kabupaten Cianjur ini.
Baik, Angga, kita harapkan cuaca bisa selalu cerah sehingga penanganan bisa terus dilakukan.
Dan bantuan bisa sampai kepada para korban dengan cepat dan tepat.
Terima kasih, Angga.
Selamat bertugas kembali dan selalu berhati-hati.